KPUD DKI Jakarta Minggu pagi menggelar acara peluncuran pemilihan gubernur dan wakil gubernur periode 2017-2022 di lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Acara ini dihadiri oleh komisioner dan juga sekretariat KPUD wilayah kota dan Kabupaten DKI Jakarta serta ratusan petugas PPK dan PPS Pilkada 2017.
Peluncuran pemilihan gubernur dan wakil gubernur yang diselenggarakan diharapkan meningkatkan kesadaran masyarakat untuk berpartisipasi dalam pilkada yang akan dilaksanakan serentak di 7 provinsi, 18 kota, dan 76 kabupaten pada tanggal 15 Februari 2017.
Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Arya Dita Utama di gedung KPU Provinsi DKI Jakarta.
Dito, apa tujuan dari
Acara peluncuran Pilkada DKI ini, apakah cukup efektif sebagai sosialisasi kepada warga DKI?
Tapi ini bukan di gedung KPU ya, tapi ada di lapangan Banteng tepatnya ya, Dito?
Ya betul memang. Selamat siang, Iqbal.
Ya, seperti Anda bisa lihat memang acara saat ini masih berlangsung dan memang tujuannya itu untuk meningkatkan kesadaran masyarakat akan diberlangsungnya pemilu atau pilkada pada tahun 2017.
Termasuk salah satunya di wilayah DKI Jakarta yang tercinta kita ini.
Dan seperti Anda bisa lihat di belakang saya ini udah ada.
Sudah ada beberapa maskot yang telah diluncurkan tepat pada hari ini.
Seperti Anda bisa lihat, mereka pakai topeng-topeng yang berbentuk dengan wajah yang monumen nasional atau Monas yang cukup ikonik yang di Jakarta sendiri.
Mengenai efektivitasnya sendiri, saya memang lihat bahwa di sini dihadiri oleh ratusan warga masyarakat.
Tapi meski begitu kebanyakan mereka itu merupakan undangan yang merupakan PPK dan juga PPS dari seluruh lima kota dan juga satu kabupaten yang ada di wilayah DKI Jakarta.
Mengenai efektivitas sendiri, saya tidak melihat bahwa ada warga masyarakat.
Yang hadir khusus untuk menyaksikan acara ini sendiri.
Tapi meski begitu, KPUD DKI Jakarta sendiri menyadari bahwa sosialisasi tidak perlu dilakukan dengan acara-acara seperti ini saja.
Hal yang lebih penting adalah mensosialisasikan lewat media sosial.
Karena perlu diingat bahwa 13% pemilih yang terdaftar di Jakarta itu merupakan pemilih pemula atau first time voters.
Dan mereka ini yang 13% ini pada umumnya sudah melek dengan internet atau memiliki akses terhadap internet melalui perangkat telepon selulernya sendiri.
Sehingga KPUD sendiri akan terus menggalakkan sosialisasi.
Melalui media sosial baik itu di Twitter, di Facebook dan juga Instagram.
Apakah ada yang baru dalam mekanisme dari pemilihan ataupun pilkada DKI Jakarta untuk tahun ini?
Ya Iqbal, memang sebagaimana diketahui bahwa nanti DKI Jakarta bersama 100 daerah lain di seluruh Indonesia.
Yakni 7 provinsi, 18 kota, dan juga 70 kabupaten akan serentak melaksanakan pilkada pada 15 Februari 2017 mendatang.
Tapi yang membedakannya adalah.
Bila mana di daerah-daerah lain, para calon gubernur, maksud calon kepala daerah di masing-masing wilayah itu dapat memenangi atau keluar sebagai kepala daerah dalam satu putaran saja.
Maka di Jakarta tidak bisa.
Karena untuk Jakarta diperlukan undang-undang khusus pemilihan tentang kepala daerah istimewa Jakarta itu sendiri.
Bahwa nantinya apabila calon gubernur dan wakil gubernur ingin menang dalam satu putaran, maka mereka harus mendapatkan lebih dari 50% suara.
Dan rasanya hal itu tidak agak.
Sulit dicapai mengingat bahwa kemungkinan akan ada lebih dari dua calon gubernur dan wakil gubernur yang akan maju dalam pilkada 2017 ini.
Untuk itu maka pihak KPUD DKI Jakarta sendiri telah menyiapkan anggaran sebesar 487 miliar untuk dua putaran.
Nanti dua putaran itu, nanti putaran kedua itu maksud saya nantinya apabila perlu dilakukan maka akan diberlangsungkan pada tanggal 19 April.
Selain sosialisasi, ada acara apa lagi yang berlangsung di lapangan?
Banteng untuk saat ini?
Ya, Iqbal, tadi baru saja ada tadi penandatanganan nota kesepahaman dari sejumlah awak televisi, awak media, baik itu dari televisi maupun cetak dan juga online.
Untuk menandatangani sebuah nota kesepahaman yang arti mereka akan berlaku jujur, independen dalam peliputan pilkada di DKI Jakarta itu sendiri.
Dan setelah itu juga untuk memeriahkan acara ini telah diundang sejumlah
Artis atau penyanyi seperti Astrid dan juga ada band untuk meramaikan acara.
Dan seperti Anda bisa lihat di belakang saya ini sudah ada band yang sebentar lagi akan memainkan sejumlah tumbang mereka.
Tentunya ini kita berharap agar pilkada ini dapat tersosialisasi dengan sangat baik.
Arya Dita Utama, terima kasih atas informasinya.
Komisi Pemilihan Umum Provinsi DKI Jakarta mengumumkan waktu pendaftaran pasangan calon gubernur dan juga wakil gubernur DKI Jakarta periode 2017.
Waktu pendaftaran bakal calon DKI 1 ini dibuka mulai tanggal 21 sampai dengan 23 September 2016.
Tahapan pilkada sudah dimulai oleh Komisi Pemilihan Umum Daerah Provinsi DKI Jakarta.
Proses pemungutan suara ataupun pemilihan calon gubernur dan wakil gubernur DKI akan dilakukan pada 15 Februari 2017.
Sejumlah tahapan harus dilalui oleh para bakal calon, baik parpol yang mengusung.
Maupun calon gubernur dan wakilnya.
Pendaftaran pasangan calon gubernur dan calon wakil gubernur akan dilakukan pada Senin 21 September sampai hari Rabu 23 September 2018.
Khusus tanggal 23 September 2016, pendaftaran dibuka mulai pukul 8 pagi hingga tengah malam.
Sejumlah persyaratan yang nantinya akan diverifikasi ditetapkan sebagai acuan kelayakan para calon kepala daerah.
Dalam pendaftaran calon itu harus.
Seorang calon harus memenuhi dua persyaratan utama, syarat pencalonan dan syarat calon.
Syarat pencalonan itu yang terkait dengan karena ini pendaftaran dilakukan oleh partai politik.
Seperti kita tahu bahwa dalam Pilgub DKI tidak satupun calon perseorangan yang memenuhi syarat.
Parpol yang bisa mendaftarkan calon pasangan harus memiliki minimal 22 kursi di DPRD DKI Jakarta.
Jumlah itu bisa milik dari satu parpol.
Atau bisa juga dari perolehan suara pada Pileg 2014 yang mencapai 1.134.307 suara. Oke, masih berlanjut dari kami satu yang
Tidak ada batasan jumlah pasangan calon yang boleh mendaftar.
Namun dengan adanya ketentuan jumlah kursi atau perolehan suara tersebut,
Diprediksi hanya akan ada 4 bakal calon saja.
Setelah mendaftar, para calon akan menjalani pemeriksaan kesehatan di RSAL Mintoharjo, Jakarta Pusat.
Yang meliputi pemeriksaan jas.
Dan bebas dari penyalahgunaan narkoba.
Pemeriksaan akan dilakukan mulai tanggal 24 September 2016.
Dan hasilnya akan diterima oleh KPUD DKI mulai tanggal 27 sampai 28 September 2019.
Selain itu, para calon harus menyerahkan sejumlah dokumen penting yang nantinya akan diverifikasi.
Dokumen tersebut adalah ijazah dan surat pernyataan kesediaan mengundurkan diri.
Dari jabatan PNS ataupun DPR, MPR, DPRD, TNI, atau Polri.
Khusus bagi calon petahana, wajib menyertakan surat pernyataan kesediaan cuti selama masa kampanye.
Setelah resmi ditetapkan sebagai calon kepala daerah.
Selanjutnya, penetapan pasangan calon dan pengundian nomor urut.
Akan dilakukan masing-masing pada tanggal 24 dan 25 Oktober 2020.
Setelah itu, masa kampanye akan dimulai tanggal 28 Oktober.
2016 hingga 11 Februari 2017.
Abi Pratama, Jakarta.